Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, Rabu malam.
Memborong penghargaan Inovasi Pelayanan Publik Terbaik tahun 2018.
Dari Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Tiga inovasi yang mendapat penghargaan tersebut adalah
Pengurusan akte lahir dan kematian via aplikasi.
Pahlawan ekonomi, serta program perbaikan rumah bernama Tahu Panas.
Setelah dinobatkan menjadi Presiden UCLG Aspac,
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini kembali menyabet penghargaan tingkat nasional.
Kali ini, penghargaan yang diraih adalah inovasi pelayanan publik terbaik tahun 2018.
Yang diberikan oleh Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Atau Kemenpan RB.
Penghargaan tersebut untuk tiga program inovatif yang dimiliki oleh Pemkot Surabaya.
Jadi bukan hanya sekedar kita dapat penghargaan selesai.
Yang paling lebih penting dibandingkan untuk peningkatan pelayanannya.
Dengan tiga penghargaan yang diraih,
Risma menginginkan program yang berjalan ini.
Tidak hanya sekedar memburu penghargaan.
Melainkan bagaimana program baik ini bisa berjalan berkelanjutan untuk masyarakat Surabaya.
Penghargaan inovasi pelayanan publik terbaik ini.
Diharapkan dapat memacu kabupaten kota.
Serta provinsi lain di seluruh Indonesia.
Untuk berlomba-lomba menciptakan inovasi pelayanan publik.
Ini kita menyelenggarakan pemberian penghargaan kepada 99 ya.
Inovasi pelayanan publik.
Dan nanti akan diseleksi lagi.
Nanti di tahun ini juga kita akan berujung kepada 40 yang terbaik.
Dalam penghargaan ini,
Menpan RB membagikan 99 top penghargaan inovasi pelayanan publik terbaik.
Untuk kementerian, kepolisian, pemkot, pemkab,
Serta provinsi yang ada.
Di Indonesia.
Wahyu Pratama, Surabaya.